Wakil Presiden Ma'ruf Amin batal menghadiri agenda konferensi tingkat tinggi KL Summit 2019 di Kuala Lumpur, Malaysia pada Rabu siang.
Hal ini disebabkan kondisi kesehatan Maruf Amin menurun usai menjalani agenda yang padat.
Hal ini disampaikan staf khusus Wakil Presiden Bidang Komunikasi, Mas Duki Baidowi, di Istana Merdeka Selatan, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Kegiatan Ma'ruf Amin yang padat selama seminggu terakhir menyebabkan kondisi kesehatannya menurun.
Sehingga tim dokter merekomendasikan untuk tidak berangkat ke Kuala Lumpur menghadiri agenda KL Summit 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tim dokter memastikan tidak ada penyakit yang serius yang dialami oleh Ma'ruf Amin, melainkan hanya butuh istirahat untuk beberapa hari ke depan.
Ma'ruf Amin akan beristirahat di rumah dinas di Jalan Diponegoro, sementara agenda KL Summit 2019 akan digantikan oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Wa ala alihi wa. Pertama-tama.
Yang ingin saya sampaikan adalah bahwa dengan sangat menyesal kami mengumumkan bahwa Wakil Presiden tidak bisa hadir ke acara di Kuala Lumpur.
KL Summit. Jadi acara internasional yang rencananya akan dihadiri tidak bisa dihadiri oleh wakil presiden.
Karena apa? Karena ternyata.
Tim dokter berkesimpulan bahwa wakil presiden harus istirahat.
Kenapa harus istirahat?
Karena memang rangkaian perjalanan dan pekerjaan yang dilakukan oleh Wakil Presiden selama ini itu sangat padat.
Dan atas dasar itu maka kemudian Presiden menyatakan ya untuk tidak hadir ke Kuala Lumpur setelah disarankan oleh dokter.
Kemudian untuk acara yang KL Summit di Kuala Lumpur dihadiri oleh Menteri Luar Negeri.